Makasih banyak, Pak.
Bapak udah mau percaya sama saya.
Tapi kok Bapak bisa yakin banget sama saya, Pak?
Loh, kamu sudah lupa sama saya?
Waktu itu kan saya pernah ngirim satu krat minuman ke LSM Cahaya.
Ya kan? Kamu ingat?
Iya, minuman untuk sumbangan itu.
Dan kalau tidak salah di sana ada pesta besar.
Kelihatan kayak White House, kayak rumah presiden.
Lebih bagus daripada you punya.
You mau ngapain you? Hah? Baju.
Bajuku, baju yang udah bodol ambil dulu.
You yang kasihan you.
Katanya orang kaya, tapi you buang sampah sendiri you.
Percuma you punya satpam you.
Ini bukan buang sampah, tapi ini.
I jadi tambah keriput I.
You lama-lama you bikin kesel I.
I lama-lama bejek you.
Nek Cahaya diculik.
Sayang.
Besok lo bakal gue jual ke tempat pelacuran.
Lo kan masuk ruang Ting Ting.
Jadi harganya pasti mahal.
ada apa sih
Siti Maimunah.
Iya, tenang dulu.
diculik ayah udah bilang diculik
Ayah Cahaya yang diculik.
Nggak tahu kenapa.
Why nyulik pembantu?
I nggak ngerti.
Bikin panik orang tua aja.
Dicari ke mana-mana nggak ada.
kamu mau kabur ke mana
kamu mau kabur ke mana
Pasti aku bayar.
Lo gua kasih waktu satu hari.
Tapi kalau kagak, anak lu gue taruh di tempat pelacuran Ganggoli.
Ingat ya, satu hari.
Saya pasti akan terus menemukan.
Ke mana pun kamu pergi.
Ini apa-apaan nih, Bu?
Eh, kamu tuh jangan bohong ya. Hah?
Kamu mesti kasih tahu sama saya, ke mana kamu jual anak saya yang kamu culik dulu.
Kalau kamu nggak mau ngaku, kamu nggak mau kasih tahu di mana anak saya kamu jual.
Saya bawa kamu ke kantor polisi.
Jangan, Bu, jangan.
Jangan, jangan dibawa kantor.
Makanya kasih tahu di mana kamu jual anak saya.
Mari.
Itu penculiknya lari.
Dia.
Eh, kalian tuh gak kenal sama saya.
Kalian nggak tahu siapa saya?
Tahu nggak, kalian sudah menyebabkan penculikan anak saya kabur.
Sekarang kejar dong, itu kejar orang.
Gimana nih, Bu? Ya gimana gimana, ya kejar juga. Masuk.
Mobil. Gitu aja.
Bos, dia kabur, Bos.
Woi.
Mau ke mana? Ayo, ayo, masuk.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang. Ada yang bisa saya bantu?
Ngelamar pekerjaan, Pak, kalau boleh.
Iya, tapi kalau dilihat dari penampilan
Kamu nggak cocok kerja di sini, apalagi kerja.
Di sini kerjanya ngangkat-ngangkat.
Pak, serius, Pak. Saya benar-benar butuh, Pak, pekerjaan ini, Pak.
Saya udah nggak punya uang lagi, Pak, buat
Buat makan besok aja saya bingung, Pak.
Jadi kalau boleh,
Ngangkat ini kok, Pak, benar.
Kalau begitu sekarang hari ini kamu mulai kerja.
Dan kebetulan hari ini karyawan saya tidak masuk.
Dua orang.
Terima kasih banyak, Pak. Iya, sama-sama. Cepetan.
Terima kasih, Pak. Baik, Pak. Alhamdulillah. Aku pasti bisa.
Ternyata hasil kerja kamu hari ini lumayan juga.
terima kasih pak terima kasih banyak pak
Ada, Pak, SIM ada.
Bagus. Kalau begitu antarkan barang ini.
Ke supermarket Ripah ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Bapak udah mau percaya sama saya.
لا.
Kamu sudah lupa sama saya?
Waktu itu kan saya pernah ngirim.
Ya kan? Kamu ingat?
Iya, minuman untuk sumbangan itu.
Dan kalau tidak salah di sana ada pesta besar.
Untuk anak-anak yatim piatu.
Kamu ingat kan?
Benar, benar, benar, Pak.
Waduh, gawat nih kalau sampai dikenalin gua.
Kamu. Di sana kamu kan jadi.
Tukang sapu kan?
Dan saya sempat lihat kamu sedang nyapu lantai.
Kamu ingat kan?
Oh iya, benar, benar.
Iya, saya memang jadi tukang sapu, Pak, di situ, Pak.
Dan saya yakin kamu orangnya bisa dipercaya.
Dan saya pikir nggak mudah.
Bisa bekerja di LSM.
Besar seperti LSM Cahaya itu.
Ya udah, kalau begitu sekarang kamu antarkan.
Dan ini surat jalannya.
Pak, baik, Pak. Baik. Terima kasih banyak, Pak.
Dapat uang juga hari ini.
Kamu lihat nih sekarang.
Aku bisa berusaha sendiri nih, Ayah.
Sekarang kita udah sama levelnya.
Kamu cleaning service.
Berisik banget sih.
Gua kan kos sekarang ya.
Iya, gue mesti kerja.
Ini udah pagi.
Aduh, Satria udah pulang belum ya?
Papa, bangun. Satria, kenapa baru pulang sekarang? Satria udah
Pulang belum? Satria.
Ma, kamu.
Papa tungguin sampai subuh, Ma.
Sampai jam subuh.
Jam 4, jam 4.
Jadi dia nggak pulang.

Dia tuh anak mama satu-satunya.
Mama nggak bisa terima kenyataan ini, Satria kabur. Satria kabur.
Ma, tenang.
Ma, tenang, tenang, tenang ya.
Kamu jangan bikin.
ya papa lagi mikir

mama tenang dulu papa
jangan kelamaan mikir ini anak anak kita satu satunya
Mikir, Mama.
Tenang dulu, Jangan kelamaan mikirnya, ini anak kita satu-satunya. Iya. Agung, Agung, Agung. Agung yang dicari, Satria yang hilang kok. Tenang, tenang, tenang, Mama, Mama, tenang, tenang, tenang. Aduh, Agung.
Satria belum pulang.
Belum pulang, Pak.
Gong, tolong kamu cari Satria ya.
Kamu tanya sama teman-temannya, kamu tahu kan teman-temannya?
Kamu telepon ke HP-nya.
Dari tadi malam Agung telepon nggak aktif, Pak.
Kamu coba lagi sampai aktif teleponnya ya.
Aduh, ke mana sih tuh orang? Bapak sih terlalu keras sama dia, Pak. Siapa yang bilang terlalu keras? Jangan terlalu keras. Ya kan Papa cuma
Papa bingung ini. Aduh, ke mana tuh orang? Satria, ke mana sih kamu, sayang?
bapak cuma ngedit
ya mama jangan marah ma
mama jangan marah marah dong
Pagi lagi.

aduh kemana tuh orang

kau dah pagi